Ah, bener. Akur saya mah. Karena dari ujung pohon sana sampai belakang, termasuk sekolah ini.
Dulunya adalah makam Belanda. Sudah pasti dong Belanda-Belanda itu langsung ngajung jurigan.
Itu Adam, Pak Rete, Adam.
Adam ah, kagetin aja.
Lagian Pak Rete sama Madam Leoni nanaonan.
Kenapa jadi malah nakutin anak-anaknya tuh? Ini anak saya si Rafa juga jadi takut.
Aduh, siapa yang nakut-nakutin, kan emang bener kalau tempat ini tuh dulunya bekas kuburan Belanda.
Makanya cepet-cepet deh kita harus pindahin sekolah ini. Pokoknya harus segera mungkin.
Pindahin ke kolong jembatan.
Naon sih pindah-pindahin?
Eh, mana ada hantu yang menjadi penghuni pohon eta.
Di pohon eta teh banyak ulet bulu, mau gatel-gatel.
Tuh kan apa kata saya? Tuh kan kualat sih makanya jangan suka kayak gitu ih. Ih, nah.
Jadi saya yang kualat. Eh madam, sekarang teh lagi musim hujan, jadi wajar kalau banyak gluduk.
Musim kawin banyak yang kawin, musim duren banyak duren.
Benar juga ya.
Nya bener atuh saya mah.
yaudah pokoknya sekarang saya mau pulang
Ayo Krista cepetan.
Kelihatan hantu lagi.
Ayo, Bella, Bella, pulang.
Makanya jangan kebanyakan ngaca kalau nggak mau ngeliat hantu mah.
Ya buah, duluan buah.
Tunggu.
Wah, ini anak siapa sih?
Ya anak orang tuanya atuh Pak Rete pakai nanya.
Jajannya banyak nih ah.
Rafa, kamu teh kenapa sih?
Kamu tuh jangan percaya sama yang diceritain sama Madam Leoni.
Itu mah bohong.
Penakut banget sih kamu teh.
Mami, aku beneran takut nih.
Rafa, yang tadi Mami bilang itu benar.
Ya udah yuk kita pulang yuk, buruan yuk.
Nanti keburu hujan, ayo.
Ntar kalau aku bareng mami.
Ntar aku diomelin.
Aku harus berani.
Aku harus berani.
Gak ada apa-apa.
Aku mending kerjain PR daripada mikir yang serem-serem.
Ketinggalan bukunya sekolah.
Besok harus dikumpulin.
Aku harus ambil PR di sekolah.
Ali mana sih?
Di dalam nggak ada.
Lihat kali nggak lagi temenin.
Ya, ntar keburu malam lagi.
Ajakin makan ya?
Gak ada mah, pikirannya makan mulu.
Anak mau ambil PR di sekolah.
Kadang temenin aku ke sekolah ya.
Aku nggak mau ke sekolahan, nanti ketemu Nona Belanda lagi.
Kamu aja sendiri, aku pengen pergi aja.
Mau coklat nggak?
lo mau ambil sepatu apa
Kamu pengen kasih aku coklat ya? Iya.
Ya lagi namanya bubaran sekolah.
Kaki aku udah.
Tapi tangan kakak jangan pegang aku kenceng-kenceng dong.
Kita ke lantai dua yuk.
Enggak ah, aku pengen di sini aja.
Aku nggak mau. Kamu aja sendiri.
Seminggu buat kamu deh.
Aku beneran takut, Kak.
Kucing aja kadang takut.
Rafa juga takut sama bayang pohon.
Ayo Kak, ke lantai dua.
Kamu tidur ya?